Di kawasan Monas, Kamis pagi panggung utama sudah didirikan.
Begitupun dengan posko relawan yang menyediakan logistik untuk masyarakat yang akan hadir nanti malam.
Rencananya acara munajat malam doa bersama mengusung tema Senandung Salawat.
Dikutip dari cnnindonesia.com terkait aksi munajat 212.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta bakal mengalihkan arus lalu lintas di kawasan Jakarta Pusat.
Mulai pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Masa Munajat 212 diprediksi akan bergerak ke Monas usai waktu sholat asar.
Acara Munajat 212 akan dimulai pukul 18 waktu Indonesia Barat. Untuk menyaksikan